Udah, jangan takut. Rasanya cuma kayak digigit semut kok. Pak, kalau kayak digigit semut,
Kenapa Andi nangis, Pak? Pak Roy, ya dok. Berikutnya.
Rifai. Pak, gimana dong, Pak? Tenang, tenang ya. Udah, yuk. Gimana dong, Pak? Rifai, ya ampun, jam segini kok masih main kelereng? Ini udah mau maghrib, Nak. Gak baik maghrib-maghrib masih di luar.
Wah, ganggu Fai lagi main aja. Sayang, besok pagi kan kamu mau ikut sunatan massal. Kalau kamu nggak pulang sekarang, nanti malam kamu tidur.
Kemalaman. Terus.
Besok bangun kesiangan, terus nggak bisa ikut sunatan massal. Gimana? Ah, ibu ah, cuma sunatan aja diri.
Ya udah bener ya, tapi kamu cepat pulang ya.
Ya, yang lain juga ya.
Fai, apa kata ibu kamu itu benar. Kalau kita nggak ikutan sunat massal, mana mampu orang tua kita bayar dokter untuk sunatan.
Ah, sunatan aja diributin. Ntar aku juga sunat sendiri.

Kecil-kecilan untuk khitanan Pai. Kita bawa Fai ke dokter sekarang juga, Bu. Uangnya dari mana, Mas? Uang kita sudah habis. Sisa uang yang kemarin aku beliin belanjaan untuk masak-masak. Kalau Pai nggak ikut khitanan massal, mana